Peristiwa ini berawal ketika polisi memberhentikan sejumlah sepeda motor dan dua ambulans.
Saat berlangsungnya demonstrasi penolakan RUU Omnibus Law Cipta Kerja di kawasan Menteng, Jakarta Pusat.
Namun, salah satu ambulans justru berusaha menghindar hingga nyaris menabrak sejumlah anggota kepolisian.
Polisi kemudian berusaha menghentikan ambulans itu.
Polisi akhirnya dapat mengamankan ambulans yang berisi tiga orang tersebut di kawasan Taman Ismail Marzuki, Jakarta Pusat.
Satu penumpang lain sempat melompat dari ambulans dan juga diamankan polisi.
Menurut polisi, ambulans berusaha melarikan diri karena membawa batu dan logistik untuk para pendemo.
Dugaan ini diperkuat dengan adanya pengakuan dari salah satu penumpang yang melompat dari ambulans.
Dari hasil keterangan awal, ada dugaan bahwa ambulan tersebut adalah bukan untuk kesehatan.
Tetapi untuk mengirimkan logistik dan indikasi batu.
Untuk para pendemo. Ini keterangan dari salah satu yang berhasil buat kami.
Polisi masih terus mendalami kasus ini.
Budi Tanjung.

polisi mencari ambulans yang berhasil berjalan